Komisioner Komisi Pemilihan Umum Pramono Ubaid Tantowi.
Menyampaikan apresiasinya kepada koalisi partai politik.
Pendukung Prabowo dan Sandiaga Uno atas laporan keberadaan 25 juta pemilih ganda.
Dalam daftar pemilih sementara.
Ia meminta pihak yang melapor memberikan data valid terkait data ganda tersebut.
Jika memang terbukti ada pemilih ganda dalam DPS,
Maka KPU akan melakukan koreksi.
Untuk itu KPU meminta kepada seluruh tim pasangan calon yang melaporkan.
Agar memberikan data mengenai daftar pemilih ganda tersebut.
Pihak KPU masih menunggu data valid berupa nama dan alamat lengkap pemilih ganda.
Agar dapat menindaklanjuti laporan tersebut. Kan ketika dulu pengumuman DPS kan kita memang memberikan salinan ke setiap partai politik peserta pemilu, kemudian kepada pasangan calon presiden waktu itu belum ada, kepada calon DPD DPD di tingkat provinsi gitu ya. Jadi kami menganggap itu bagian dari tanggapan dan masukan peserta pemilu.
Untuk memperbaiki daftar pemilih kita. Tentu kita apresiasi sekali.
Tetapi secara administratif, secara teknis.
Untuk memperbaiki DPD itu tentu kami membutuhkan data konkretnya.
Juta itu namanya siapa saja, alamatnya di mana saja.
Dan itu ada di daftarnya harus jelas.